Ketiga Indonesian Drift Series 2023 telah berlangsung di Bandung, Jawa Barat. Sekitar 1.500 penonton menyaksikan aksi memukau para peserta, termasuk drifter perempuan asal Korea Selatan. Dari ajang yang
Pertandingan 5 kategori ini diharapkan muncul bibit-bibit drifter potensial yang bisa mewakili Indonesia di kancah internasional. Hari terakhir Indonesian Drift Series putaran ketiga tahun ini berlangsung Minggu sore di Bandung, Jawa Barat.
Terdapat 5 kategori final yang diikuti total 68 peserta dari dalam maupun luar negeri.
Sesi final dibuka oleh parade finalis dan dilakukan kategori Women Drift Challenge Amatir.
Yang di final mempertemukan dua selebgram.
Untuk unjuk kebolehan dalam beradu solo run.
Kategori ini dimenangkan Atira Farina setelah Rachel mengalami sedikit kendala saat berlaga.
Sementara dua peserta lain, Caca Cynthia dan Wendy Walters.
Menempati posisi ketiga dan keempat.
Pastinya ya semoga nextnya akan lebih baik lagi.
Lebih banyak latihan lagi dan tidak nervous. Juara kedua ini jadi acuan lagi mungkin.
Semoga ya, ini nanti final round mungkin ada di November atau Desember.
Dua drifter asal Korea Selatan, Si Yun Park, serta Kang Miji.
Menampilkan aksi apik di hadapan 1.500 penonton.
Dalam kategori bergengsi ini, Si Hyun Park berhasil merebut podium juara.
Sementara kategori New Gen Class dimenangkan oleh Ilman Givari.
Setelah mengalahkan finalis lainnya yakni Javi Shah.
Sukses ini sekaligus membuat Ilman Gifari berhak tampil di Kejurda Jabar.
Nandika Doko juga berhasil meraih podium pertama setelah menampilkan aksi ciamik.
Saat beradu heat track dengan Alvito Hardianto pada kategori Pro 2.
Aksi dua drifter senior yakni Rico Nugraha yang beradu hit track dengan Dhani Vertito
Juga menjadi tontonan yang menegangkan pada kategori final pro.
Yang pada akhirnya kemenangan direbut Riko Nugraha.
Indonesian Drift Series diharapkan bisa merangkul dan mewadahi anak muda.
Yang hobi dengan olahraga otomotif, khususnya drifting.
Lebih jauh, event ini juga bertujuan mencari bibit-bibit drifter potensial.
Yang bisa mewakili Indonesia di kancah internasional.
Kita bisa sama-sama buat membesarkan drifting.
Di Indonesia ya nggak cuma di kota-kota besar aja.
Kalau bisa sampai keluar kota juga, sampai ke Sumatera, sampai ke Kalimantan dan lain-lain gitu.
Sehingga nantinya kita punya bibit-bibit baru buat mewakili Indonesia di luar negeri.
Rangkaian hari terakhir Indonesian Drift Series putaran ketiga ditutup aksi taksi drift.
Di mana drifter profesional secara acak mengajak penonton naik ke dalam mobil.
Untuk merasakan langsung sensasi drifting.
Putaran keempat Indonesia Drift Series 2023 dijadwalkan berlangsung di Kota Tangerang pada November mendatang.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.